Pertalite, Pertamax, solar, LPG, listrik itu bukan harga yang sebenarnya, bukan harga keekonomian.
Tapi apakah terus-menerus APBN akan kuat?
Dalam Rakornas Pengendalian Inflasi 2022 di Istana Presiden Kamis lalu,
Presiden Jokowi mengatakan, di tengah lonjakan harga minyak mentah dunia,
Harga minyak di Indonesia masih tergolong murah jika dibandingkan dengan negara lain.
Seperti harga bensin di Singapura yang mencapai Rp27.000 per liter.
Saat memberi kuliah umum di Universitas Hasanuddin Jumat lalu,
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi, Luhut Binsar Panjaitan menyebutkan,
Ada kemungkinan kenaikan harga BBM akan diumumkan pekan depan.
Nanti mungkin minggu depan.
Minggu depan Presiden akan mengumumkan mengenai apa, bagaimana mengenai kenaikan harga ini.
Jadi Presiden sudah mengindikasikan tidak mungkin kita pertahankan terus demikian.
Karena kita harga BBM termurah kawasan ini.
Kita jauh lebih murah dari yang lain.
Dan itu beban terlalu besar kepada APBN kita.
Pengemudi taksi online yang juga merupakan Ketua Driver Unity Grab GoCar Community,
Edo Gito menilai rencana kenaikan BBM ini sangat memberatkan pengemudi.
Menurutnya, dengan biaya operasional dan perawatan kendaraan yang ditanggung pribadi,
Sudah cukup memberatkan, apalagi jika subsidi BBM dicabut.
Dengan pendapatan kotor per hari Rp300.000.
Dikurangi biaya operasional 150 hingga 200 ribu rupiah per hari.
Maka ia hanya mengantongi Rp100.000 per hari.
Edo mengaku banyak dari rekan-rekannya yang mengoperasikan taksi online ini dengan mengkredit mobil maupun rental.
Jadi untuk masalah dengan kenaikan.
BBM mungkin itu juga harus diimbangi dengan kenaikan.
Untuk kenaikan harga tarif di taksi online itu sendiri, begitu Mas.
Karena tidak mencukupi dari hasil yang akan didapat perharinya.
Mungkin malah bisa kalau kata ini bisa nombokin gitu loh.
Jadi saya harap sih dari pemerintah itu sendiri memberikan subsidi kepada kita.
Karena kita juga pelayanan terhadap masyarakat juga gitu loh.
Ketua Umum Asosiasi Pengemudi Ojek Online Gabungan Aksi Roda 2, Igun Wicaksono.
Berharap mereka mendapatkan subsidi khusus untuk ojek online.
Apabila tidak dapat terhindarkan pun untuk kenaikan BBM jenis Pertalite ini,
atau dicabut subsidinya, kami meminta kepada pemerintah untuk mengkecualikan pengemudi ojek online.
Jadi pengemudi ojek online ini masih bisa mendapatkan subsidi BBM jenis Pertalite.
Karena penggunaan kami ini kan untuk digunakan untuk layanan masyarakat umum, untuk transportasi publik.
Bahkan pada 9 Juni lalu, harga minyak mentah mencapai harga tertinggi sejak tahun

Richard Andika, Fajar Ahmad, Jakarta.